Pemprov DKI Jakarta menolak daftar ulang tanda daftar usaha pariwisata atau TDUP yang diajukan Hotel Alexis dan Gria Pijat Alexis.
Namun manajemen Alexis Group menegaskan hingga kini di hotel dan gria pijat mereka tidak pernah ditemukan pelanggaran, baik peredaran narkoba maupun praktik asusila.
Meski demikian, manajemen Alexis tetap menghormati keputusan Pemprov DKI Jakarta dengan menutup kegiatan usahanya.
Lalu seperti apa potret operasional Alexis selama ini? Saya uraikan untuk Anda. Kita akan lihat Alexis dalam angka.
Yang pertama, angka yang akan kita bedah adalah sebetulnya ada berapa banyak SDM yang dikelola oleh Alexis.
Ada 1.000 karyawan yang dipekerjakan oleh Alexis. Ada 600 karyawan tetap dan juga 400 karyawan lepas.
Mereka telah dirumahkan per hari ini karena kegiatan operasional ini.
Di stop untuk menaati aturan dari Pemprov DKI Jakarta.
Namun masih belum jelas Alexis apakah akan memutus hubungan kerja secara permanen dengan karyawannya.
Karena saat ini manajemen dan investor tengah mencari jalan keluar.
Manajemen Alexis akan meminta kejelasan Pemprov DKI Jakarta terkait izinnya.
Pihaknya akan bertanya kekurangan Alexis selama beroperasi dan juga berjanji akan memperbaikinya.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengaku akan membantu.
pekerja Alexis ini, ada 1.000 karyawan, terutama yang memiliki KTP DKI Jakarta.
Melalui Dinas Tenaga Kerja DKI Jakarta, ex karyawan Alexis akan diikutsertakan dalam program OKOC.
Apakah program OKOC ini yang bisa mencari penyelesaian dari masalah PHK karyawan Alexis?
Jadi dari 1.000 karyawan yang dikelola oleh Alexis ini,
Sebagian nanti akan disalurkan terhadap perusahaan seperti restoran, kemudian spa dan juga hotel yang menjadi anggota dari komunitas OKOC.
Lalu angka selanjutnya yang akan kita bahas adalah masalah uang.
Masalah setoran pajak.
Yang harus kita cermati terkait Alexis adalah masalah pajak ini.
Manajemen Alexis Group mengklaim selama ini mereka taat pajak.
Bahkan jumlahnya tidak main-main.
Miliar rupiah per tahun.
Jumlah pajak yang dibayarkan tersebut adalah dari keseluruhan usaha Alexis Group.
Seperti hotel, kemudian di dalam hotel ini sendiri ada restoran dan juga ada griya pijat.
Dengan setoran pajak sebesar ini, bisa dibayangkan berapa pendapatan Alexis setiap harinya.
Lalu pertanyaan selanjutnya, bagaimana dengan tempat-tempat lain yang diduga menyajikan pelayanan serupa?
Semoga ini menjadi langkah awal.
Untuk menghilangkan praktek prostitusi ilegal di ibu kota.